Bali tak hanya menjadi tujuan berlibur bagi wisatawan Indonesia.
Banyak turis mancanegara juga memasukkan Bali ke daftar tujuan wisata mereka.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik,
Jumlah kunjungan wisatawan asing ke Bali dalam 5 tahun terakhir terus meningkat.
Selain memiliki pesona alam yang indah,
Bali juga dikenal dengan seni dan budayanya yang khas.
Namun pertumbuhan kunjungan ke Pulau Dewata juga diikuti.
Dengan munculnya permasalahan lingkungan.
Sampah mulai jadi masalah utama di beberapa lokasi wisata, termasuk pantai.
Inisiatif berkontribusi menyelesaikan permasalahan lingkungan.
Sebuah kompetisi bunga berskala internasional digelar sejak tahun 2000.
Tidak hanya mencari seorang pemenang yang akan memperoleh uang 1 miliar rupiah.
Perlombaan tahunan ini juga dibuat untuk meningkatkan partisipasi masyarakat.
Dalam memperindah halaman sekitar rumah sambil menjaga lingkungan dari sampah.
Saya ingin menonjolkan desa saya, daerah Dermayu Lodtunduh.
Biar masyarakat saya itu semakin sadar, semakin peduli dengan lingkungan yang ada.
Sekarang ini sudah banyak tercemar karena sampah plastik terutama.
Jadi tujuan saya di sini ingin mengembangkan yang namanya.
Kalau orang Bali bilang itu Tri Hita Karana antara manusia dengan manusia.
Manusia dengan lingkungan dan manusia dengan Tuhannya.
Saya memang menjiwai kebun, saya memang suka kebun.
Dan saya nggak tahu setelah saya ikut lomba kebun ini.
Saya tanam-tanam bunga di sekitar halaman.
Depan telajakan rumah saya ini.
Anak saya dulunya buta warna.
Mas. Dia nggak tahu warna, dia nggak tahu color, ini warna apa, warna apa.
Tapi setelah saya tanam bunga itu dia jadi, kalau istilah Balinya itu cucut.
Apa ya kalau Jawanya, kalau Indonesianya, pengen tanya gitu loh.
Melalui kompetisi ini, masyarakat didorong untuk bekerja bersama-sama dalam memperindah lingkungan mereka.
Sambil meningkatkan.
Kualitas hidup baik bagi penduduk maupun pengunjung Pulau Bali.
Ya, Bali merupakan suatu pulau yang sangat-sangat cantik.
Cantik dengan tradisinya, dengan budayanya, dan tentu saja dengan alamnya.
Di pulau ini begitu banyak tanaman dan juga bunga.
Ya, tapi sekarang ada upaya untuk mempercantik Bali lebih lagi dengan diadakannya sebuah kompetisi menanam bunga.
Nah, untuk apa?
International Flower Competition ini dan juga bagaimana proses ya kompetisi ini berjalan.
Serta kira-kira siapa pemenang International Flower Competition?
Kali ini saya sudah ditemani oleh Nir Perez sebagai penyelenggara dari International Flower Competition tahun.
Tell us a
Little bit the background, why, where did you come up with the
And what is your ultimate objective in putting a competition like this together? So.
Bali is the most natural place to have a competition like that, of
Course, because flowers is part of the tradition, the heritage. It's part of the
Day life. And I saw that to make Bali.
Even more beautiful. It'll be a great idea to have a flower competition that will involve the whole community. And the whole idea is to
Have the flowers out in the street, so it's everybody can.
Enjoy it and have a bit of luxury in their life and improve the environment.
Environment, and it's just bringing luxury to everybody's life. Yes, I mean, flowers are

The whole of Indonesia is a lot of rubbish.
And plastic and so on. I mean,
Is this also part of your idea to
If we focus on beautifying our areas where we live.
Automatically we end up cleaning up the area.
Of course. So my idea is very simple. I
Saw a lot of initiatives all over the world.
And when the money and the energy run out,
It went back to how it was prior to the initiative.
And after time and tourism and viewing a lot of places.
I came up to the conclusion that.
When somebody try to impose their standard of beauty on other people,
Doesn't work. And my
Their own standard, their
Beauty and beautify the place for themselves. And
To my astonishment is how many people enrolled.
And how creative, and it's really touching.
How dramatic change they made to the environment.
So this competition, it's
dari juni dua ribu delapan belas sampai tahun ini juni dua ribu sembilan belas
This year, June 2019. So there's a whole year.
Of putting it together and getting those taking.
Heart to start growing their
Tell us a little bit about the process of the competition itself. What is
That you're looking for and who's actually
Taking part and from
Apparently there's a very special prize for the winner. Yes. Which is quite an exciting.
Exciting prize. Of course. So the
Proses is very simple.
And send a photo of the garden.
Before of the area that you plan to grow the garden.
And anyone can.
And anyone, no age limit.
Join. Basically anybody can do that, and the
Only rule, it has to be at the front of the house. So.
It's not inside.
The house, it's have to be seen.
From the street by anybody.
Pass by. Anyone who lives in
Bali. Yes. Presumably with a house and a garden in
And then how has it been since June of 2018 until now? Is it
There a lot of excitement?
How many people actually signed up for it? And So at the very
Early stage.
People were skeptic.
We saw some online people.
Because the first prize is 1 billion.
Rupiah. For one person.
Not a bad price for making your
Garden.
Making your environment looking pretty? The reason that
Prize is for one person.
Supposed to.
Sharing it between a lot of people.
Because the idea here is not commercial.
It's not about the number or the money.
It's to demonstrate.
How each and every one of us.
Make such a huge difference.
So detrimental that.
One person got 1 billion rupiah.
It changes their life so dramatically.
And that is the concept.
Were skeptical, they don't believe that just.
They couldn't win a prize.
But then how
Did it go? More and more people.
Signed up? More and more people signed.
We put a few billboards all around Bali.
And people understood that this is actually.
Really going to happen. And
Then we had Puja, the Balinese.
In love with the idea and.
In fact, today he is one.
Of the judges, and he put it.
On his social media. And he has a
Large following, of course, these days.
You have a large following, then you are what.
What's called an influencer.
I think we had over a million shares in.
Bali alone over one day, and then every
Everybody really bought into.
The idea, they
Simple the concept and how.
Major of a difference we can make. And here we are. How
Apart? Almost 200.
It's spread equally.
From all over Bali.
From Nusa Dua, Buleleng,
Gianyar, Candidasa.
Negara.
There, just normal Individuals, kids,
Women, anybody.
What is the process of
Or the best flower bed.
Are very few criteria.
Per se. It's important.
It's on the road.
And it's seen by a lot of people. It's important.
Are a lot of flowers.
Lot of colors. But
There's no limit to how big or how
Small the garden is.
As long as it's in.
The front and passers by can.
Exactly. How much money you spent on it, how
Is absolutely not the point.
To choose the garden that they feel makes the
Maximum impact. Rubbish, especially.
Plastic rubbish is.
Becoming a major problem. I mean,
In Bali.
Beaches, it can get quite dirty.
And our ocean is full of plastic.
Is this something that really bothers you? I mean, I
Know that you, even though you're an expat.
You've lived in Bali for a long time.
Do business here. I mean, how do you feel about the way we
Taking care of the environment here, particularly in Bali? So these 185
People taking part? I mean, presumably you.
Don't have the time to visit each garden.
How do they take part? Do they upload the picture?
Where you can really. Exactly. So when the gardens are ready, they upload.
Appointments, and sometimes they come unannounced, and they video the place, and then.
The jury see all the finalists and choose from them.
The cut-off time was when? The last.
Registration was end of March, and the competition was closed end of May. So, I mean,
You already have a nice garden to begin with, can you join the competition?
Or do you have to start with no garden?
And then it's like a before.
And after or? You can start at any condition of your garden.
Of course, we are interested at the change. That's
One of the very important things.
But you can have a garden.
Improve it. There is nothing that prevent you.
From joining, and if your garden is the best, you have a good chance to win.
Now it's the final.
How do you get to that final?
Is it the top 10, top 15, top 5? How does it
Today we'll have the top.
10, and we will see a little video with their story on stage. And
The jury will make their mind on the spot.
You excited? Very.
The feedback, I mean.
In the beginning there was skepticism.
And then because it was on social
Are they excited or is it?
As you expected? Is it according to your
Expectation of what the flower.
Competition is all about.
I'm very encouraged and excited.
Because we have so much excitement around this competition.
That first.
And foremost, we decided to call this day.
June, the International Flower.
Day and to make it something that will go all over the world.
People are excited that Indonesia is the
negara pertama yang akan menjalankan perubahan ini
Because this is a movement that will spread all over the world.
You're hoping, or is this
Well, I have so many friends and colleagues who want.
To start it in so many other countries.
And I'm holding back.
That after the competition.
In Bali, we do a national.
Competition. And then in other countries.
Known that this concept.
Dia come from Indonesia.
Brand and Indonesian.
Concept to be exported to.

Flower competition at this.
Stage, it's still focusing on Bali.
But then it'll become a national.
Competition and then
One day to become an international.
Competition. And this first competition.
It's your own initiative, Nir, or do
You work together with the local government or with some
We started.
Alone by herself and.
It started a little bit slow, and then when.
People actually understood how simple the
Konsep. The support was overwhelming.
Dan kami memiliki dukungan dari bisnis lokal, local.
So encouraged by the
Support that we got from absolutely everybody.
And today, few of these supporters.
Will join us.
But the 1 billion now we
To know.
Ends up winning the one.
Billion. Is
Is from
Sponsors or is
Is your own. From Hanging Gardens of Bali.
Self-funding. Yes.
One of the most beautiful hotels in Ubud.
Hanging Gardens.
Forward, it'll
Have to be in partnership.
With other institutions.
Or are you still planning to?
This out of your own pocket?
That we create the spark.
And it spreads all over the world.
We hope that we'll have a lot of supporters.
There are a lot of companies and institutions.
That ought to support.
A cause that help.
Socially help and
Environmentally is a
I think that we may.
Have the right answer.
For some of them. Now,
Near as we know, rubbish, especially plastic rubbish,
Becoming a major problem.
Even in Bali.
The beaches can get quite dirty.
And our ocean is full of plastic.
Is this something that really bothers
You, even though you're an expat.
You've lived in Bali for a long time.
Do business here.
I mean, how do you feel about the way
We're taking care of the environment.
Here.
In Bali? Of course, it.
Bothers me a lot. Obviously, that's one of the main.
Reason we are doing this competition.
And I see a lot of initiatives.
Initiatives to.
Reduce and to stop the
peluang tersebut terutama di laut
One of my hobbies is.
Is cycling, and I cycle in.
In the little field.
And I see a lot of rubbish and a lot.
Of the initiatives.
Trying to collect the rubbish.
And this is where I feel.
That we are going in the wrong way.
With the source.
But going to the source.
Prevent it from the outside.
So my idea is.
To not throw away the rubbish.
So that we don't even have.
And where a lot.
Of effort should be done.
And we are somewhat.
Far away from that is product.
Development because it's a question of habit. And
Even the rubbish in the
Rural area is because people use.
To snack on organic.
Food and now
Banana leaves or things that if you throw
Away, it's okay, but now people throw away and
Plastic cups, plastic bottles, Exactly.
And it's just the habits. And
We need to get into new habits.
To preventing us of doing it.
Producing product that.
Does not create pollution.
Yeah, maybe we need to go back to
Nature or working together with nature.
Juga mungkin.
Starting to appreciate beauty around us. Yes. One of the
Ways is actually.
Communities to actually grow.
Beautiful and everything.
Looks lovely, then you wouldn't want to make.
It dirty. You wouldn't want.
To throw rubbish. Yes, and for example, in Hanging Gardens,
We do a lot of things.
To preserve the environment.
Kami adalah salah satu unique.
Very green resort.
And it's actually.
Believe is that if you
Strongly believe in something, don't just talk about it.
Do it. So we don't use this.
Disposable plastic bottles.
And you're optimistic.
There's this international.
Competition will one day become an international event?
The response I get from everybody and.
One of the unique things that I'm getting today is that lots
Of text from all over the world.
Not in Bali, but I.
Think you should count us. We want to be.
Part of the competition. So I'm very encouraged.
jadi saya sangat dikembangkan
Actually see some of these gardens.
If they go to the website.
So it stands for.
Com. And.
Who will win? Who will get
Prize and also what does one of the jury say about?
The competition and what is it?
That they're looking for to make.
Particular garden or a particular.
Flower bed, the.
Flowers for Bali.
Insight akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Kan seluruh Indonesia.
tidak ada yang jelek sebenarnya alamnya
Perilaku manusianya itu yang kadang-kadang tidak mendukung.
Itulah permasalahan pokok sebenarnya SDM.
Nah, ini kita sudah punya Bali.
Sedikit banyak bisa dijadikan contoh.
Mereka bisa belajar. Kenapa?
Dari Monumen Braja Sandi.
Kita bicara mengenai.
Kompetisi bunga internasional.
Yang selama sepanjang satu tahun ini.
Diselenggarakan di Bali.
Nah, kalau kita bicara mengenai keindahan.
Siapa lagi yang perlu kita tanyai?
Kalau bukan seorang seniman terkenal asal Bali.
Yang kalau kita mau mendarat gitu di Ngurah Rai.
Itu tuh kelihatan itu.
Pak Nyoman ini merupakan salah satu dari.
Pendapat Pak Nyoman lah.
Kompetisi bunga ini.
Dan diminta menjadi salah satu juri.
Kita ini Bali ini kan hidup dari.
Salah satu elemen pendukungnya kan.
Keindahan itu bisa macam-macam.
Salah satunya dari bunga.
Dari taman yang indah, bunga gitu.
Yang kita harapkan.
Sehingga mempengaruhi teman-teman yang lain.
Untuk mendanai rumah itu.
Tapi juga harus diingat.
Pengusaha-pengusaha yang mengandalkan kebudayaan.
Harus juga berpartisipasi dong.
Rame-rame, ya kan.
Jangan hanya di depan hotelnya dia saja.
Nanti turis yang datang ke mana pun dia.
Meriah dengan warna itu.
Tapi inisiatif ini walaupun kan.
Kita lihat ini dari seorang expat.
Seorang yang asalnya dari luar negeri.
Punya bisnis di sini.
Saya lihat ini memang patut diapresiasi.
Tapi dukungan dari pemerintah daerah sendiri.
Menurut Pak Nyoman.
Itu mereka sama antusias atau bagaimana?
Karena ini harusnya kan kolaborasi.
Untuk melakukan.
Pemerintah harapan dukungannya.
Mungkin yang paling besar kan political will lah ya.
Jadi memberikan kemudahan-kemudahan dan sebagainya.
Jadi partisipannya kan bisa banyak.
Pengusaha di Bali seabrek lah. Ya.
Yang harus mempunyai kesadaran environment.
Environment yang indah.
Begini, kita ini kan seluruh Indonesia.
Nggak ada yang jelek sebenarnya alamnya, ya kan?
Perilaku manusianya itu ya kadang-kadang tidak mendukung.
Permasalahan pokok sebenarnya SDM.
Nah, ini kita sudah punya Bali.
Ya sedikit banyak bisa dijadikan contoh.
Mereka bisa belajar kenapa bisa begini, kan begitu.
Kalau kita lihat di tempat-tempat lain.
Seperti apa namanya Raja Ampat, datang ke Sumatera.
Bukan main, saya pernah inpop di sana ya.
Di apa namanya, di Tapanuli Tengah.
Nggak ada yang jelek.
Alamnya itu luar biasa.
Lautnya, bukit-bukitnya, pulau-pulau yang luar biasa.
Tapi tadi itu SDM-nya belum.
Nah, inilah yang perlu kita develop.
Sudah tahu bagaimana hidup bersih.
Hygiene. Nggak buang.
Sampah sembarangan.
Kita kan masalahnya selalu. Kita masih.
Di Bali juga masih harus perlu perhatian khusus ya.
Tapi kan kita udah bagus.
Ada sambutan dari pemerintah kan.
Ya.
Mulai ada larangan apa namanya.
Kita kalau nggak bawa, bawa sendiri.
Ada larangan sedotan ya.
Nah, ini kan semua berkaitan dengan.
Keindahan sebenarnya dan kebersihan.
Dan juga polusi.
Nah, ini Pak Nir ini.
Saya sambut baik dia datang ke Bandung.
Cerita begitu, wah ini bagus nih.
Anda swasta merasa hidup dari Bali.
mendapatkan sesuatu ya
Mendapatkan sesuatu dari Bali.
Mau dikembalikan sedikit ya.
Langsung ke masyarakatnya.
Bisa seperti Anda ini.
Udah ide yang bagus.
Nah, mudah-mudahan nanti dilikuti.
Di daerah yang lain-lain.
Ya mungkin dalam bentuk seperti apalah gitu ya.
Ini kan sebenarnya untuk apa ya?
Nanti bukan kalau bisa.
Bukan hanya di Bali.
Tapi di luar.
Dulu di luar Bali.
Di Bandung ya? Di Bandung.
Di Bandung katanya.
Saya kan Kota Kemang.
nah kembangnya justru hilang
Kembangnya sudah makin hilang.
Semakin lama semakin banyak ininya.
Bangunannya dan lain sebagainya.
Pak Nyoman sebagai salah satu juri.
Kira-kira apa yang dicari?
Ketika melakukan penjurian.
Dan menentukan siapa kira-kira top 10-nya itu.
Jadi memang kita melihat dari presentasi-presentasi yang
Apa namanya, taman-taman yang di ini.
Ada memang kelihatan dari usahanya.
Tapi ada juga yang memang dari dulunya sudah hobi gitu ya.
Mau banget itu.
Semangat walaupun dia hidup sama.
Keindahannya tidak perlu harus mewah.
Dia bisa membuat sesuatu taman yang kecil.
Ya bisa berbagi orang lewat di sana.
Itu sebenarnya tugas kita.
Untuk apa namanya?
Memperindah dan menyenangkan orang.
Dan ingat loh, orang Bali itu kan.
Dikit-dikit pakai bunga.
Orang Bali itu semua artistik.
Nah, kenapa harus kayak bunga?
Persembahan yang dianggap.
Paling inilah tidak merusak gitu.
Bunga, karena bunga-bunga itu kan.
Bunga seperti ini dia jatuh segala macam.
Dia pakai bunga lah.
Jadi kalau yang lain itu.
Kadang-kadang bisa mengorbankan lingkungan.
Kalau bunga setiap hari dia ada petik nggak apa-apa.
Ini konsep-konsep yang sederhana.
Yang dari dulu sudah dilakukan.
Cuma sekarang bunga itu ditata.
Sehingga kalau kita lewat di kampungnya itu.
Wah, gitu kan. Jadi meriah gitu.
Nah, kalau sudah di Bali ini lucunya gini.
Kalau sudah ada satu.
Menjadi contoh yang baik, yang lainnya segera.
Nah, itu juga dampaknya positif yang ingin dicapai.
Semangat jengah namanya. Jengah itu apa ya?
Nggak mau kalah.
Ini dalam artian positif ya.
Gak mau kalah, kita masa kalah nih gitu ya.
Atau rumah kita kok nggak kelihatan seindah.
Iya, kok tetangga kita lebih bagus gitu ya.
Kalau kita yang negatif.
Setengah kita beli kulkas.
Kita masa kulkasnya kecil beli yang lebih gede kan gitu.
Nah, ini taman bunganya cantik.
Kita harus punya taman yang lebih cantik.
Itu yang saya lihat.
Sebenarnya nirnya kan original dia.
Ya, melakukan kompetisi ini.
Ya ini kita harus semua dukung.
Ya, saya sebagai.
Penggiat tukang patung gitu ya.
Ya harus bantu betul.
Ya, jadi gimana?
Mungkin kalau waktunya terlalu cepat atau gimana.
Tapi ya jalan gitu.
Jalan ya, dan dengan hadiahnya juga nggak sedikit ya.
M langsung dari kantor.
Dari ini kantongnya sendiri.
Ini jadi kita apresiasi juga.
Tapi apa yang menurut Pak Nyoman?
Di antara misalnya 10 besar itu.
Ada yang menarik nggak?
Wow gitu. Itu di mana contohnya?
Mereka betul-betul sekeluarga itu kayaknya udah kompak gitu ya.
Membangun suatu taman.
Masuk di depan ke dalamnya itu.
Wah, udah sudah nyaman sekali gitu ada.
Udah kita tandai ya.
Itu sebagai lima besar.
Jadi kriteria itu murni dari penataan.
Penampilan dan lain sebagainya.
Kan bukan siapa yang.
Oh, bukan, bukan. Bukan seberapa besar rumah yang dimiliki atau.
Rumah sederhana pun.
Itu kalau di.
Ada taman yang mungil begitu.
Kalau indah ya bisa masuk gitu.
Kita memang sudah memilih 10 besar.
Kemudian kita ciutkan lagi menjadi 5.
Kemudian nanti dua gitu loh.
Tapi sebenarnya ada tujuan yang sama mereka ya.
Dia daripada beli.
Bunganya dia metik sendiri.
Untuk sembahyang, untuk apa ya.
Kesadaran keindahan itu.
Di Bali ini memang agak unik gini.
Hampir semua sadar, dia bilang kalau.
Membuat taman, membuat karya seni.
Itu istilahnya kurang ini nih.
Kok rasanya kurang alami gitu loh.
Mereka tuh bisa menilai begitu.
Saya tanya, kenapa kamu bilang alami?
Dia bisa menguraikannya.
Tanaman kita kan nggak begini gitu loh.
Jadi dia
Punya intuisi yang.
Selalu istilah mereka alami.
Ya, itu yang saya senang.
Jadi makanya tamannya dia.
Khususnya kita di Bali ini.
Kelihatannya agak ngawur-ngawur kan?
Tanam blok blok gitu.
Nggak terlalu ditata belok-belok.
Seperti begitu, enggak.
Tapi dia digabung-gabung gitu ikut cocok gitu.
Kita sekarang orang sudah bangga-bangga.
Dengan identitas kita.
Kenapa kita terus jadi orang lain?
Kita sudah dipuji-puji orang.
Tapi kita sendiri tidak bangga sama diri kita.
Itu kan cilaka.
Jadi yang dicari ini karena kan lumayan ya.
Kalau menang dapat 1 M.
Itu ya selain di depan pekarangan rumah.
Dan variasi dan lain sebagainya.
Misalnya unsur kreativitas itu ada di situ.
Dan variasi dari tanaman itu sendiri dicari juga.
Memang dia memilih sebagian besar.
Itu bunga-bunga yang tahan lama.
Jadi sebenarnya di Bali itu sudah ada.
Tanaman yang tahan betul.
Ya berbulan tahan gitu.
Mereka pilih umumnya seperti begitu.
Tapi cara mengkomposisikannya.
Buat saya sudah seperti terpelajar gitu loh.
Padahal dia itu orang-orang sederhana.
Nah, ini salah satu kan yang sekarang menjadi concern ya.
Walaupun bukan saja di Bali.
Tapi di seluruh Indonesia.
Dan apalagi kan kita di sini destinasi wisata.
Banyak sekali turis mancanegara.
Dan memang indah ya Bali.
Tapi sekarang kan sudah mulai banyak video-video.
Mengenai betapa kotornya.
Misalnya pantai, sampah plastik kita.
Di laut dan lain sebagainya.
Kira-kira ini sesuatu yang.
Pak Nyoman, Anda yang sangat peduli ya.
Itu bagaimana ya harusnya?
Ya, saya sudah lama sekali.
Terpukul dengan melihat begitu ya.
Tingkah pola kita.
Ya, ada orang Bali.
Ada ini kan sekedar multi etnik di Bali ini.
Kalau di orang Balinya.
Kalau bosnya gitu ya.
Misalnya kepala desa.
Atau banjar itu.
Ketuanya sudah keras, disiplin.
Itu otomatis semua bagus.
Agak mudah sebenarnya ya.
Cuman kan ada kesadaran-kesadaran mereka.
Sekarang itu agak lalai.
Mereka kerja sampai malam.
Udah nggak sempat gitu loh ya.
Waktunya pendek banget.
Jadi pola kehidupannya Nah, ini kan sudah berubah.
Sudah berubah.
Nah, sementara yang di desa-desa itu.
Sudah hampir kosong.
Keluarga saya di desa itu ada berapa?
Lima rumah cukup besar-besar gitu ya.
Udah nggak ada penghuninya.
Nah, satu memang anaknya sedikit.
Dua. Udah sekolah.
Sekolahnya ada di mana.
Kita udah Nggak pulang kampung. nggak pulang kampung.
Ini kan persoalan besar.
Di kampung-kampung udah kosong.
Rata-rata terutama yang agak punya.
Yang bisa nyekolahkan anaknya.
Keluar kosong udah.
Kasihan saya baru kemarin.
Di Sumatera Barat juga begitu. Sama.
Tapi orangnya tinggalnya di Jakarta semua.
Tanpa infrastruktur yang kuat.
Jadi orang tuh terlalu.
Kalau sekarang fasilitas infrastruktur bagus.
Ya ngapain juga pindah gitu.
Misalnya orang Tabanan sekarang di sini.
Ini kerja Denpasar.
Sekarang malah terbalik.
Orang Denpasar bikin rumah di Tabanan.
Kan jaraknya kalau dulu kita.
Menit sudah sampai.
Sekarang bisa 2 jam.
Kemacetan merupakan salah satu.
Sekarang Bali dihadapkan pada
Masalah-masalah baru yang tidak.
Bahasa kontemporer lah.
Misalnya sekarang transportasi.
Orang Bali kan nggak mau.
Dia pakai motor.
Tapi sekarang itu.
Dia boleh potong gampang.
Tapi yang lain pakai juga, macet.
Nah, sekarang kan harus berani.
Orang Bali itu.
Ya, contoh soal misalnya.
Dulu orang Bali itu kalau bikin
Underpass saja udah sulit banget.
Karena mereka kan tahu.
Kalau bawa Banten itu satu hal yang.
Kalau dilangkain orang kotor.
Saya sering berargumentasi.
Kita ini dari dulu sudah dilangkain orang.
Pesawat terbang itu.
Setiap kali berseliweran di kita.
Nggak ada lagi yang suci.
Yang seperti harapan mereka.
Suci itu harus di hati kita.
Gitu. Kita harus berani berubah sehingga.
Sekarang kita buat sekarang.
Di depan airport ada jalan ini kan.
Nanti kan perlu ada.
Itu kan datang dari pemerintah dong.
Yang seperti apa kita pilih?
Karena terus terang aja orang Bali itu.
Suruh naik bus nggak mau.
Itu bus-bus yang di keliling-keliling.
Kota itu apa namanya Garbarata itu ya.
Itu nggak ada penumpangnya.
Karena mereka lebih suka nunggu, mereka langsung lebih suka.
Naik sepeda motor.
Itu orang Bali itu.
Karakter orang Bali.
Dengan teknologi yang baru sekarang ini.
Supaya bisa cepat, nggak usah gitu loh.
Tantangan buat intelektualnya.
Kehidupan spiritualnya. Tapi sampai saat ini.
Pak Nyoman masih dipertahankan.
Apresiasi terhadap alam.
Keindahan, dan ini akan.
Seterusnya menjadi karakter.
Bali ini atau sudah semakin lama?
Semakin tergerus karena.
Ya itu tidak terlalu memperhatikan.
Memperhatikan mungkin, tapi kepentingannya.
Kan dunia materi ini kuat banget.
Anda kan tahu.
Daripada nunggu-nunggu lama, bikin aja mie.
Daripada mie beli mie goreng.
Semua begitu. Contohnya sekarang online.
Tokoh-tokoh yang lain itu kan.
Ini dunia itu akan berputar seperti itu.
Pengen cepat-cepat. Umur kita.
Rasanya juga makin pendek gitu.
Apalagi kalau makannya nggak benar ya.
Mungkin nggak sehat.
Sekarang kita lihat 40.
Tahun pada Stroke. stroke.
Kalau menurut saya, ke filsafatnya harus kita kembali.
Kita tuh memilih apa?
Mewah itu apa sih?
Dengan alam seperti begini.
Udara nyaman terus.
Matahari terbit terus.
Atau kita apa?
Nah, ini kita harus.
Semua kembali kepada.
Filosofi yang sederhana tadi.
Itu. Ya.
Itulah sebenarnya sorga.
Makanya Bali disebut.
Apa paradise itu, sorga kan. Dewata.
Dan ini salah satu.
Turis dari mancanegara datang berbondong.
Bondong ke Bali karena bukan saja alamnya.
Tapi keunikan budayanya.
Ini kan sesuatu.
Yang unik ya.
Orang nyebutnya Last Paradise ya.
Ya, nanti kalau ini hilang, Jangan sampai lost.
Ini ya kalau saya sih.
Kita tidak punya kemampuan berpolitik.
Tapi semua orang.
Siapa pun yang menyayangi Bali ini.
Kita harus membangun kembali.
Bali yang Bali itu.
Ya.
Tanpa kehilangan rohnya. Iya, Tri.
Karena kan begini.
Modern modern gitu ya.
Contoh nih negara orang ya.
Masa kita nggak pengen.
Motret apa gitu.
Gak pengen loh.
Orang sudah bangga bangga.
Dengan identitas kita.
Kenapa kita terus jadi orang lain?
Kita sudah dipuji-puji orang.
Tapi kita sendiri tidak bangga sama diri kita.
Itu kan cilaka.
Sementara orang yang datang sini.
Nggak banggakan itu loh. Surga dan lain sebagainya. Dan
Bahkan membuat inisiatif seperti.
kita ini sudah
Sudah hampir 50 tahun.
Kerasan di situ.
Nggak pernah kita ngalamin panas sekali.
Itu dingin sekali.
Nah, kita sekarang hianati gitu.
Bikin ini gimana sih?
Sekedar dapat duit.
Duitnya nggak seberapa.
Tapi hidupnya jadi tidak nyaman. Nah, itu. Kita kan hidup itu di tengah-tengah alam.
Itu kan nikmat banget, ini betul.
Saya di rumah tadi.
Sama Desi ke rumah ya, itu pagi-pagi tupai itu puluhan udah datang minta makan. Saya
Sekarang sudah nggak perlu lah pakai baju hangat.
Karena sudah banyak beton.
Udah mulai panas.
Kita kembali ke Bali ini.
Harus dikembangkan terus.
Rumah-rumah yang sederhana.
Menciptakan kreasi itu tidak usah harus kaya.
Kalau zaman dulu harus pakai ini.
Enggak, sederhana aja.
Apa yang kita dapat.
Minta ke tetangga benih apa, tetangga.
Dan yang lebih penting lagi.
Kita kan sudah dikaruniai dengan.
Keberagaman, keberagaman alamnya.
Dan manusianya dan budayanya.
Kita bisa mempertahankan.
Pertaruhan lah bagi keberagaman.
Masa depan Indonesia.
Pak Nyoman terus terang khawatir nggak?
Sebenarnya kekayaan itu sudah kita miliki.
Karena kekayaan alam itu tidak semua negara memiliki. Ya. Dan
Budaya. Itu yang saya
Almarhum Pak Yop Abe.
Waktu saya mau invest di mana.
Gitu ya, nggak usah sebutin lah.
Aku sudah keliling di Indonesia.
Tidak ada Indonesia itu jelek.
Tapi setelah kita.
Kesiapan dari SDM itu.
Belum ada. Nah, ini kan.
Jadi para pejabat itu harus menyampaikan.
Bahwa kita ini harus bersiap.
Loh ya, pariwisata itu penyumbang.
Devisa terbesar saat ini.
Bayangkan itu, kelihatan remeh-temeh.
Tidak ada investasi.
Yang luar biasa itu nggak ada.
Tapi berapa? Besar sekali.
Nah yang sekarang.
Buat bangun tol kan dari uang itu.
Yang orang nggak tahu kan.
Dia pikir dari minyak.
Minyak harga kita juga sekarang udah importir minyak dan harga minyak.
Terus sawit juga kita.
Kita di ban dan kita juga sawit kan tidak mau.
Membuat alam lebih indah lagi.
Tapi ini Pak Nyoman menarik karena.
Bicara mengenai Pak Yop Ave, itu Menteri Pariwisata.
Tahun 90-an, sekarang masih.
Disebut 30 tahun kemudian.
Ternyata masalahnya masih.
Ke depan lah bahwa.
Dengan adanya misalnya inisiatif.
Untuk memperindah, mempercantik.
Ini harusnya kita di Indonesia.
Nah, itu yang rasa kehilangan.
Kita justru jangan ingin.
Menjadi orang lain.
Yang tidak peduli dengan.
Alam tidak bersahabat.
Dengan alam ini.
Bagaimana ya untuk menularkan.
Yang saya lihat semangat di Bali ini.
Sudah menyatu dengan alam. Tapi di bagian.
Indonesia bagian lain justru.
Saya ingat dulu Bung Karno.
Waktu saya masih kecil dia pidato. Kenapa?
Saya sering ke Bali bawa tamu-tamu.
Dia cerita karena.
Bali itu dia.
Hindu tapi bukan ini ya.
Nah, itu. Bukan ini ya.
Membanggakan sekali. India itu.
Raksasa. Ya, Bali kan.
Kecil, tapi kamu punya.
Sesuatu yang kamu.
Kamu Hindu, tapi sama sekali itu nggak ada.
Dari makanannya, pakaiannya.
Dia punya sendiri. Katanya.
Orang Bali datang dari Cina. Memang.
Kan ada sedikit pengaruh-pengaruh itu.
Tapi dia juga nggak jadi Cina.
Tetap jadi orang Bali.
Yang bagus dia ambil, dia modifikasi.
Termasuk warna-warna ya.
Itu berubah. Nah, ini kan luar biasa.
Kita kan nggak harus.
Nelen mentah-mentah pengaruh orang.
Ya, yang kalau kita lihat bagus kita.
Kagum melihat, kan kita kembangkan.
Lagi, oh ini ide yang bagus.
Kita kembangin. Jangan.
Plek seperti itu. Sebagai
Kebenaran gitu loh. Dan yang lebih.
Penting lagi, kita kan sudah dikaruniai.
Keberagaman alamnya, bunganya.
Seperti bunga itu kan. Dan manusianya.
Dan budayanya. Nah, bagaimana
Kita bisa mempertahankan.
Karena ini Pertaruhan. menyadari itu.
Lah bagi keberagaman.
Masa depan Indonesia.
Pak Nyoman terus terang khawatir nggak mengenai
Keberagaman di negeri ini. Sangat Sekali.
Dulu kan gitu, keberagaman itu.
Membangun keindahan. Ini.
Sekarang contohnya kita bikin taman bunga.
Kalau bunganya cuma satu aja mungkin nggak.
Nah, ini ada yang ungu.
Ada yang merah. Tidak ada Menariknya ya, taman.
Begitu gini, waduh kok meriah banget.
Nah, kenapa kita sekarang?
Ingin bikin bunga itu cuma putih.
Saja atau merah saja.
Padahal kurnia Tuhan itu berwarna-warna gitu loh.
Kita ini selalu ingin.
Melawan alam. Berarti melawan.
Alam itu melawan Tuhan loh.
Dan juga melawan kita sendiri.
Karena manusia kan juga beragam-ragam. Beragam.
Tidak semua kulitnya sama.
Tidak semua tingginya dan.
Kebayang nggak kalau misalnya.
Semua orang seperti robot. Nah, itu kan Bingung.
Kita ke Eropa. Terus kedua.
Misalnya nih, kan ada yang.
Cantik sekali, ada yang setengah cantik.
Nah, kalau terus semua.
Satu orang bisa direbut sama
Kayak apa itu? Gitu kan. Justru.
Yang dimiliki oleh Tuhan.
Yang dikurniai kepada manusia.
Mukanya beda, tapi tetap ada.
Jadi gini, ya buat kamu.
Cantik, buat aku enggak. Kan sering begitu.
Itu kan subjektif. Subjektif.
Nah, ini kita harus.
Sadar manusia ini harus.
Jangan diseragam-seragamkan. Iya. Dan
Dan kita juga.
Manusia itu kan kreatif. Kreatif.
Semua orang kan punya.
Terhadap kesenian, keindahan.
Apalagi orang Indonesia dan orang Bali.
Itu semua artistik lah.
Di Indonesia ini kan semua.
Dan sebagainya. Dan segala macam.
Bentuk kesenian kan. Kalau.
Bagi saya itu kan rahmat tuh.
Rahmat Tuhan diberikan kepada kita.
Saya ini menghargai.
Tuhan itu dengan cara.
Itu buat saya.
Apresiasi yang paling
Tinggi dari saya kepada.
Kepercayaan saya kepada Tuhan. Nggak ada lagi.
Doa apa pun tidak akan.
Jadi itulah saya, walaupun.
Sudah berat sebenarnya bekerja.
Sebagai pematung itu.
Terus kita lakukan karena.
Kita melihat inilah persembahan saya.
Nggak ada lagi.
Apa yang saya mau lagi mau Tuhan mau perlu duit.
Enggak. Perlu apa? Enggak.
Ya, ini penciptaan ini.
Adalah satu proses. Apalagi kalau kita sudah.
Diberikan dikaruniai kita harus.
Apresiasi, jangan justru kita rusak.
Jangan justru kita ubah.
Yang keindahan dari mata.
Kita sendiri. Ini mungkin.
Pelajaran yang menarik yang kita bisa petik.
Dengan adanya International Flower Competition.
Ini kompetisi bunga ini.
Karena keberagaman bunga juga.
Mengingatkan bahwa kita Indonesia.
Nusantara beragam, kita.
Dirangkai seperti bunga yang begitu indah.
Dan juga kita harapkan.
Setelah Bali ini.
Ya kita harus mengadakan kompetisi.
Yang lain. Tempat-tempat lain.
Termasuk di Bandung. Di Bandung saya.
Kota kembang kalau bisa.
Setiap pekarangan itu juga bisa.
Dijadikan sebagai taman.
Kita membuat Indonesia lebih indah.
Dengan warnanya, keunikannya.
Dan lain sebagainya, Pak Nyoman.
Terima kasih. Terima kasih. Banyak.
Selalu menginspirasi kita.
Sampai ketemu ya di Bandung ya kita tunggu.
Bandung ya. Katanya ada.
Pameran lagi nanti. Ya, persiapan.
Persiapan pameran.
Semoga terus berkarya. Pasti.
Karena membuat kesenian itu.
Dan juga sesuatu yang perlu.
Kita apresiasi ya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini dari.
Ya, ini Monumen Bajra Sandi.
Salah satu contoh dari bangunan.
Yang bisa ditemukan di Bali.
Yang begitu indah ya.
Di tahun-tahun ke depan kompetisi.
Menanam bunga ini.
Menjadi sesuatu yang kita bisa.
Lakukan tanpa perlu dikompetisikan.
Karena memang menanam bunga.
Dan menciptakan taman itu memberikan.
Kepuasan dan juga.
Keindahan sendiri yang sebenarnya.
Ya tidak perlu ya.
Lakukan karena memang menyenangkan ya. Demikian.
Insight with Desi Anwar kali ini. Jangan lupa.
Dan juga di youtube.com.